Saya memang suka ajarannya dan apa ya, setiap harinya, setiap gerak-geriknya itu NU itu memang ajarannya saya suka gitu.
Namun, Kusdianto berpendapat organisasi NU belum bisa menyentuh kalangan bawah seperti dirinya.
Sebagai wong cilik yang kerap disebut Mustadafin.
Kusdianto berharap para petinggi.
Nahdlatul Ulama bisa hadir di tengah-tengah keresahan mereka.
Dari bawah itu memang yang jelas itu memang kurang, katakanlah kurang sadar.
Saya bilang awam itu kurang sadar sepenuhnya kepada pendidikan NU itu.
Dan juga dari atas mungkin katakanlah yang atas itu apa ya, katakanlah menaruh yang bawah gitu.
Ya, menaruh nyopo.
Jadi biar warga NU itu bisa satu keluarga yang harmonis, katakanlah begitu.
Sebelumnya, Kusdianto berprofesi sebagai tukang becak.
Karena becak tak lagi menghasilkan, Kusdianto mendapat kesempatan dari desa untuk menjadi pemungut sampah.
dengan tanggungan kusdianto berpengalaman
Tanggungan 3 orang anak, Kusdianto dan istrinya harus pandai mengatur keuangan.
Agar anak-anak mereka bisa mendapatkan pendidikan layak.
Istri Kusdianto juga membutuhkan biaya berobat karena pernah terserang stroke.
Meski Nahdlatul Ulama memiliki lembaga pendidikan yang bisa mengakomodir kepentingan umat.
Kusdianto tidak pernah mendapatkan kesempatan itu.
Dalam keterbatasan, Kusdianto berharap di masa mendatang
Organisasi NU bisa menjawab kebutuhan orang-orang seperti dirinya.
Sebetulnya punya pikiran, mulai anak pertama itu sudah punya pikiran begitu, Pak.
Tapi ya itu tadi, saya selain jauh, bahkan memondokkan saja pernah.
Cita-cita itu pernah, cuma ya itu kebentur dengan apa? Kebentur dengan ekonomi, yang jelas yang itu.
Istrinya Endang Sukartini juga terlahir dari keluarga Nahdlatul Ulama.
Turun-temurun keluarga Endang setia menjadi pengikut NU.
Meski tidak pernah mendapat keuntungan materi ataupun pendampingan sosial,
Endang bangga disebut sebagai Nahdliyin.
Ia kerap mengikuti berbagai kegiatan rutin NU di sekitar rumahnya.
Di usia satu abad Nahdlatul Ulama, Kusdianto berharap NU kian mendekat kepada umat.
Khususnya kaum alit atau kaum orang kecil seperti dirinya.
Kusdianto mewakili jutaan masyarakat sipil NU di pinggiran.
Cendekiawan muda NU, Roy Murtadho, mengkritisi tema besar yang diusung dalam satu abad Nahdlatul Ulama.
Merawat jagat, membangun peradaban, seharusnya diturunkan dalam narasi besar.
Yang membela kepentingan umat, terutama kaum mustadafin.
Tapi narasi besar itu harus diuji dengan sesuatu yang lebih material. Kondisi objektifnya bagaimana.
Nah, kalau mengukur itu, saya mengira antara yang seharusnya dan yang senyatanya ini masih jauh sekali, Mbak.
Seharusnya kita membela mustadhafin. Seharusnya kita harus lebih berpihak mengadvokasi wong cilik gitu ya. Rabbi ya Rabbi ya Rabbi sallimna ya Rabb ya Rabb. Apa gunanya Jamiah Nahdlatul Ulama kalau jamaahnya nggak ada? Jamaahnya itu bisa bergerak loh tanpa struktur. Buktinya sekarang tahlilan masih ada, dibaan masih ada. Artinya without structure. Satu abad Nahdlatul Ulama menjadi media refleksi.
Sejumlah kalangan. Kegaduhan dalam internal NU terkait struktural kelembagaan yang ditandai dengan pembekuan kepengurusan cabang NU Kabupaten.
Jombang disambut dengan kemunculan kelompok Voice of Cultural Nahdlatul Ulama Jombang atau VOC. Mereka kerap menggelar diskusi untuk menumbuhkan optimisme terkait keberlangsungan.
Kelangsungan NU Jombang. Seperti melakukan pengandaian kita sedang tidak terjadi persoalan-persoalan yang krusial saya kira. PHK massal, kesulitan-kesulitan pangan, uang tidak ada harganya.
Karena inflasi. Kita sedang ingin merindukan NU terlihat dengan taring besarnya ya, dengan kekuatan yang sangat besar untuk melakukan advokasi kepentingan grassroots.
Kepentingan rakyat NU di pinggiran. Menyitir istilah kaum santri, Roy Murtadho menyebut NU sebagai pedang yang bilah tertajamnya terletak pada basis massa yang besar.
Jika bilah pedang yang tajam itu hanya dipakai untuk mengiris bawang, nama besar NU menjadi

Kepentingan umat di dalam setiap kebijakannya. Islam itu kan mendorong wasyawirhum fil amr, syura bainahum, disuruh bermusyawarah, disuruh memikirkan secara demokratik, duduk bersama.
Stakeholder yang sama dengan pasar, market, dan civil society. Padahal negara itu ada, prasyarat material, prasyaratnya negara itu ada karena ada civil society. Nah, kalau nggak bisa mengikuti mandatnya rakyat harus dikritik dong. Nah, tugas dan fungsi Nahdlatul Ulama dan mungkin ormas
Yang lainnya, ormas seperjuangannya satu lama ini Muhammadiyah gitu. Ya harus jadi partner yang kritis pada kebijakan. Nggak harus sami'an wa ta'atan kalau dengan apa itu dengan pemerintah.
Sidoarjo punya gawe besar.
Sejarah satu abad NU akan digelar di kota industri ini.
Usia satu abad disambut dengan gegap gempita.
Berbagai rangkaian kegiatan digelar untuk menuju puncak Harlah.
Saya sangat mengapresiasi kegiatan-kegiatan dalam rangka satu abad NU, satu abad Nahdlatul Ulama.
Saya kira tidak usah kita ulang-ulang, semua sudah tahu kontribusi besar apa yang telah diberikan Nahdlatul Ulama.
Sudah tahu semuanya. Gebyar kemeriahan menyambut 1
Sejumlah pejabat tinggi negara hadir dan turut serta dalam kegiatan yang belum bisa disebut puncak acara ini.
Bahkan, Presiden Joko Widodo nyaris tak pernah absen.
Mulai dari pergelaran tradisi Islam Nusantara di Banyuwangi hingga Jalan Sehat Solo, Presiden selalu hadir.
Kiai Haji Yahya Cholil Staquf, Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama menyebut, satu abad ini menjadi momentum kebangkitan baru bagi NU.
Menjadikan ini sebagai momentum kebangkitan yang baru, sesuai dengan nama Nahdlatul Ulama itu sendiri, kebangkitan ulama.
Kita harus menjadikannya kebangkitan yang betul-betul punya makna besar.
Mudah-mudahan bisa memberikan sumbangan berskala peradaban.
Dan untuk itu kita butuh menjadikan NU digdaya dengan menjadikan potensi-potensi besarnya itu manifest.
Musabaqah Tilawatil Quran menjadi salah satu cabang seni membaca Al-Quran yang digelar pada Pekan Olahraga dan Seni Nahdlatul Ulama.
NU juga membuat gebrakan dengan menggelar kompetisi bagi kalangan santri.
Dalam MTQ ada 52 peserta dari 38 provinsi di Indonesia.
Cabang olahraga yang masuk dalam daftar Porseni di antaranya bulu tangkis, bola voli, dan sepak bola.
Porseni ini memobilisasi ribuan kaum muda NU yang memenuhi kota Solo selama 7 hari.
NU tampaknya ingin mempertegas komitmen pada peningkatan potensi generasi muda melalui seni dan olahraga.
Salah satunya adalah pencak silat.
Sebagai organisasi yang dikenal dengan perguruan Pagar Nusa, NU ingin mematenkan kedigdayaan dengan memberi panggung bagi seluruh seniman bela diri dari 38 pimpinan wilayah Nahdlatul Ulama.
Ini adalah Salam Pagar Nusa, salah satu gerakan wajib yang dilombakan pada Pekan Olahraga Santri yang digelar untuk pertama kali ini.
Arif Basarudin dan Engel Rahmana Putra, dua atlet andalan PWNU Sumatera Barat, tampak serius berlatih jurus batu, jurus dasar yang masuk dalam daftar kompetisi Porseni.
Selain persabungan, peserta diwajibkan mendapatkan poin melalui jurus batu ini.
namun gegap gempita porseni ini juga membuat pencak silat
namun gegap gempita porseni ini juga membuat pencak silat

namun gegap gempita porseni ini juga membuat pencak silat
Ini memantik kritik dari kalangan muda NU.
Edi Musyaddad, salah satu pendamping sepak bola anak yang juga aktif sebagai anggota Voice of Cultural NU mengungkapkan, kemeriahan Porseni di Solo syarat dengan kepentingan politik 2019.
Sebenarnya sudah dilakukan jauh-jauh hari sebelum menjelang 2024 ini mestinya.
Kalau begini kan, kalaupun program ini bagus.
Tapi kemudian dibaca orang ini menjadi program.

Dan itu dampaknya saya kira nggak bagus.
Yahya Cholil Staquf menegaskan,
Porseni ini bagian dari upaya merancang gerakan nasional terstruktur.
Mulai dari kalangan muda sampai basis.
Dengan melibatkan mobilisasi kader-kader NU.
Yang nantinya berujung pada pembentukan gerakan keluarga maslahat.
Pendidikan dimulai dari tingkat keluarga.
Gerakan ini diharapkan dapat menjawab kebutuhan basis Nahdlatul Ulama.
Yang mayoritas adalah kalangan bawah.
Mengembangkan gerakan untuk memperbaiki.
Suasana ya, pendidikan di lingkungan keluarga itu.
Tentang hal hal yang kita anggap penting untuk mempertahankan.
Harmoni masyarakat, bangsa dan negara ini.
Termasuk ya tentang.
Ideologi negara, tentang Pancasila.
Termasuk juga tentang toleransi dan lain sebagainya.
Tetapi itu semua kita kaitkan dengan.
Kebutuhan nyata mereka.
Kebutuhan langsung mereka mengenai.
Disinggung tentang keterlibatan Nahdlatul Ulama dalam politik praktis.
Yahya tidak memungkiri bahwasannya faktor sejarah.
Melekat erat pada NU.
Pada 1952, NU pernah menjadi partai politik.
Namun, ia menegaskan kepentingan politik NU adalah untuk
Menjaga keutuhan dan keselamatan bangsa.
Menurut Yahya, pertemuan dengan sejumlah petinggi partai politik di Indonesia.
Adalah bagian dari membangun sinergi dalam upaya meningkatkan kesejahteraan umat.
Perjalanan 100 tahun Nahdlatul Ulama dihadapkan pada tantangan peradaban.
Meski berkolaborasi dengan pemerintah,
NU tetap mengambil posisi kritis dan tidak berpihak pada kepentingan oligarki.
pada tahun seribu sembilan ratus dua belas nu menerima keuntungan di indonesia

لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين. Nahdlatul Ulama lahir.
Pada 31 Januari 1926. Dilatar
Belakangi pembentukan Komite.
Hujaj oleh murid Kiai Haji Hasyim Asy'ari, yakni Kiai.
Haji Wahab Hasbullah. Melalui Komite Hijaj,
Ulama-ulama di Indonesia berkumpul dan bersepakat mengirim delegasi dari Indonesia.
Untuk mengikuti Muktamar Islam Sedunia di Mekah, Arab Saudi.
Nahdlatul Ulama menjadi kendaraan organisasi bagi kedua ulama delegasi dari Indonesia.
Dari sini, Nahdlatul Ulama kian eksis sebagai organisasi.
Yang terlibat dalam gerakan pembaharuan di Timur Tengah.
Yang memunculkan reaksi ulama tradisional di Indonesia.
Di bawah pimpinan Kiai Haji Hasyim Asy'ari.
Berawal dari gerakan Islam tradisional.
Nahdlatul Ulama tumbuh sebagai organisasi Islam dengan basis massa terbesar di Indonesia.
Dan dikenal sebagai organisasi yang membela hak-hak masyarakat sipil.
Pondok Pesantren Tebu Ireng merupakan penyebar ajaran-ajaran Kiai Hasyim Asy'ari.
Melalui kitab-kitab yang ditinggalkan,
Ajaran Kiai Hasyim Asy'ari tentang ketaatan santri.
Dan hidup sosial dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Terus hidup dan menyebar ke penjuru Indonesia dan dunia.
Ini foto dari koran zaman itu tahun 1900.
Bahwa beliau diundang oleh Jepang di kantor di Surabaya.
Nah, ini pembicaraan dengan Jepang.
Mengenai bagaimana kelanjutan, bagaimana persiapan kemerdekaan Indonesia.
Sebenarnya sosok Mbah Hasyim ini sosok yang seperti apa sih, Gus, untuk semua umat Islam?
Mbah Hasyim itu yang nomor satu itu bagaimana.
Derajat manusia itu sangat dihargai.
Jadi beliau itu mengakomodasi semuanya.
Mengajak semuanya, yang nomor satu itu adalah.
Bagaimana tidak terjadi perselisihan.
Kemudian bagaimana beliau itu menjaga.
Civil society ini terbangun dengan baik.
Kalau dari keturunan-keturunan beliau yang mampu mengadopsi pemikiran beliau sejauh ini siapa?
Sebetulnya Gus Dur itu, Gus Dur yang plural.
Itu sebetulnya pemikiran-pemikiran Mbah Hasyim.
Jadi Mbah Hasyim itu yang mengakomodasi semua pemikiran-pemikiran beliau.
Mampu mengakomodasi semua pemikiran.
Mau dari pemikiran-pemikiran Islam.
Mau dari pemikiran-pemikiran yang lain.
Bahasa betul mampu.
Dan itu kemudian Gus Dur melanjutkan pemikiran-pemikiran itu.
Saya melihat bahwa pada saat Gus Dur menjadi ketua Tanfidziyah PBNU.
Itulah NU kemudian mampu.
Kemudian dikembangkan lagi.
Yang tadinya ikut berpolitik.
NO semakin mengecil.
Tapi begitu keluar dari perpolitikan.
Nah, itu NU kemudian lebih dinamis.
Dan saya melihatnya terus berkembang terus sampai.
kisah kisah dari nu
وإذا.
Sya'airi ala.
Jam'iyati Nahdlatil Ulama.
Setelah Kiai Haji Salahuddin Wahid wafat,
Kiai Haji Abdul Hakim Mahfudz yang dikenal dengan panggilan Gus Kikin.
Dipercaya mengasuh ribuan santri Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang.
Pesantren ini menyimpan sejarah kelahiran Nahdlatul Ulama.
Sejumlah tokoh besar lahir dari Nahdlatul Ulama.
Seperti Presiden keempat, Kiai Haji Abdurrahman Wahid.
Bagaimana disampaikan Gus Kikin,
Gus Dur adalah tokoh NU yang dikenal moderat dan egaliter.
Menelurkan gagasan-gagasan besar seperti pluralisme.
Dan menjunjung tinggi toleransi antar umat.
Mahfud MD, salah satu tokoh Nahdlatul Ulama,
Mulai dikenal setelah menjabat sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.
Peran aktif Mahfud MD dalam dunia politik nasional.
Membuatnya cukup dekat dengan kekuasaan.
Menurut Mahfud MD,
Nahdlatul Ulama saat ini.
Tumbuh menjadi organisasi besar.
Dan tokoh-tokohnya mampu duduk di kursi-kursi pemerintahan yang strategis.
Untuk itu, menurutnya,
NU tinggal mendorong peran aktif kader-kadernya.
Dalam upaya peningkatan kesejahteraan umat.
NU sebagai jam'iyah, sebagai organisasi PBNU.
Itu dia hanya punya politik inspiratif.
Kesejahteraan, kejayaan NKRI itu high politik.
Gagasan ini kan harus diturunkan.
Oleh sebab itu NU kemudian membebaskan.
Membebaskan warganya untuk berpolitik ke mana saja.
Sehingga NU itu sebenarnya tidak bisa diidentikan dengan partai politik tertentu.
Sementara Zanuba Arifah Hafsah atau Yenny Wahid.
Merupakan seorang politikus dan aktivis perempuan muda Nahdlatul Ulama.
Menurut Yeni, Nahdlatul Ulama harus relevan dengan perkembangan zaman.
Kebutuhan-kebutuhan zaman sekarang tentu berbeda dengan kebutuhan zaman dulu.
Walaupun masih ada benang merah.
Sebelum bahkan sebelum NU berdiri ada gerakan Nahdlatut Tujjar.
Di mana ada keinginan untuk kebangkitan ekonomi.
Ada gerakan yang dimotori oleh Mbah Wahab Hasbullah ya.
Taswirul Afkar tentang bagaimana mengelola berbagai macam idealisme dan ideologi yang ada di dunia.
Lalu melakukan sintesa-sintesa terhadap pemikiran.
Pemikiran yang berkembang demi untuk kemajuan umat.
Yenny Wahid dan Mahfud MD sepakat bahwa tantangan terbesar satu abad Nahdlatul Ulama saat ini.
Sama dengan yang dihadapi oleh bangsa Indonesia.
Mempertahankan Pancasila sebagai dasar negara dan bentuk negara kesatuan Republik Indonesia.
Sejak pukul 8 pagi, Masjid Assegaf kediaman ulama besar
Nahdlatul Ulama Habib Syekh bin Abdul Qadir Assegaf tak sepi pengunjung.
Petuah-petuah melalui lantunan lagu dan selawat berkumandang sepanjang sore di masjid megah ini.
Salah satunya adalah nasihat tentang bagaimana manusia tidak boleh sombong.
Cari muka, dan haus pujian, serta buruk hati.

Nasihat ini juga dipopulerkan melalui salawat Ki Ageng Selo.
Melalui lantunan solawat dan lagu, Habib Syech mampu mengikat hati pengikutnya.
Yang sebagian besar adalah Nahdliyin.
Melalui salawat, Habib Syech mengajarkan tentang kehidupan bertoleransi dalam damai.
Tanpa caci maki dan menyakiti.
Ribuan orang tenggelam dalam zikir kalimat thayyibah.
Dalam keadaan ini, Habib Syech mendistribusikan nasihat-nasihatnya bagi jemaah.
Untuk menjaga hubungan sesama saudara.
Saudara kita muslim satu sama muslim yang lain.
Kal bunyanil wahid, bagaikan satu bangunan.
Atau kal jasadil wahid, satu tubuh.
Semua merasakan sakit, tapi ini juga ayo bagaimana disembuhkan.
Dalam konteks tema besar.
Besar Satu Abad Nahdlatul Ulama.
Habib Syech ingin mengingatkan bahwa NU bukan hanya milik NU.
Melainkan seluruh umat.
NU bukan milik NU sendiri, NU adalah milik kita bersama.
Insya Allah dengan kita bangun dan kerjasama yang kuat.
Insya Allah Indonesia akan jadi hebat dan akan jadi kuat berkat satu abad Nahdlatul Ulama.
Maha Suci Allah Maha Besar, Hikmah Jam'iyah Nahdlatul Ulama.
Telah mencapai seabad lamanya.